Ya, kita kembali ke DKI Jakarta. Pemerintah Provinsi DKI Jakarta juga mengancam akan menutup permanen kafe yang tidak menerapkan protokol kesehatan.
Ya, beberapa pengusaha kafe pun akhirnya langsung memperketat protokol kesehatan di tempat usahanya.
Salah satu pemilik kedai kopi di Jakarta Selatan, Rifki Rafandani menyatakan pengecekan suhu tubuh dan menggunakan masker wajib dipatuhi oleh setiap pengunjung yang datang ke kedainya.
Selain itu, yang utama diterapkan adalah pembatasan kapasitas kafe dan penerapan jaga jarak.
Jam operasional kafe pun dibatasi untuk mengurangi kerumunan di masa pandemi COVID-19.
Hal ini dilakukan sebagai upaya memutus penularan COVID-19 sekaligus tetap menjalankan usaha.
Sih Mbak, untuk operasional usaha aku tetap jalan, tetap jalankan karena aku buat jadi sesuai dengan peraturan pemerintah.
Baik dari jam malamnya dan juga dari protokol kesehatannya.
Untuk protokol kesehatannya nih di tempat usahaku ini, di kedai kopiku, ada pengecekan suhu sebelum mereka masuk ke dalam kedai.
Lalu ada juga wajib menggunakan masker untuk mereka para pengunjung kedai kopi saya, dan juga kami menyediakan cuci tangan dengan sabun dan hand sanitizer.
Dan untuk jarak tempat duduk juga kami jaraki sesuai dengan peraturan social distancing. Dan yang paling pentingnya sih ada jam malam di kedai kami.
Jadi jam operasional kami tutup lebih cepat agar tidak ada nongkrong-nongkrong malam itu.